Salah satu ritual yang dilakukan jemaah haji saat berada di Madinah adalah beribadah dan berziarah di Masjid Nabawi.
Masjid yang sudah dilengkapi dengan beragam teknologi modern untuk memberi kenyamanan bagi jemaah ini.
Awalnya dibangun oleh Nabi Muhammad SAW saat hijrah dari Makkah ke Madinah.
Adab kita memasuki kota Nabi dengan cara apa? Dengan cara kita mendatangi beliau dan kita mengucapkan salam nanti bersama-sama di makam beliau.
Jemaah haji akan diajak berkeliling kompleks masjid dan berdoa di sekitar masjid.
Banyak juga anggota jemaah yang berkunjung ke makam Nabi Muhammad.
Kunjungan kali ini pun memberi kesan tersendiri bagi jemaah haji.
Alhamdulillah, hari ini kami beramai.
Ramai berkesempatan untuk mengunjungi ke makam Nabi Muhammad dan para sahabat di Masjid Nabawi Madinah.
Sangat senang sekali.
Selama berada di Madinah dan sebelum bertolak ke Makkah.
Jemaah haji menghabiskan waktu untuk beribadah serta melakukan wisata religi untuk menambah keimanan.